Informasi selanjutnya, Saudara, Partai Gerindra membidik menantu Presiden Joko Widodo Erina Gudono.
Jadi salah satu bakal calon Bupati Sleman di Pilkada Kabupaten Sleman 2000.
Sejumlah nama kini tengah dipersiapkan Partai Gerindra untuk masuk dalam bursa calon Bupati Sleman.
Salah satunya Erina Gudono, istri Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep.
Munculnya nama Erina sebagai bakal calon Bupati Sleman berasal dari masukan internal Partai Gerindra.
Baik pusat maupun dari daerah.
Sementara masuknya nama Erina Gudono dalam bursa bakal calon Bupati Sleman pada Pilkada serentak mendatang.
Juga ditegaskan oleh Ketua DPC Gerindra Kabupaten Sleman HR Sukaptana.
Alasan memasukkan nama Erina dalam bursa calon Bupati Sleman dengan mempertimbangkan Gerindra butuh kader muda.
Daerah ini kami yang kami lirik kan Mbak Erina Gudono ya.
Istilahnya kami memang mencari kader-kader muda atau calon yang muda.
Untuk dipromosikan ke masyarakat lewat Partai Gerindra.
Untuk menjelang pilkada ini.